Gelang ini memang bertahtakan berlian.
Tapi juga jadi borgol buat kehidupan kamu.
Mungkin kamu datang menjadi pengantin di dalam rumah saya.
Nanti kamu keluar dari rumah saya.
Hanya meninggalkan nama.
Tunggu sebentar, tunggu, tunggu, tunggu.
Mama kamu sudah sangat keterlaluan.
Sudah seharusnya mama kamu minta maaf sama Bella.
Dan seluruh anggota keluarganya.
Biar Om yang bicara sama mama kamu.
Om akan bisa membuat dia sadar akan kesalahannya.
Kamu istirahat aja.
Kenapa perasaan di antara mereka malah semakin menguat sekarang?
Harusnya kamu itu nasihatin dong, jangan malah ngebela.
Semakin kamu jauhkan Bella dan Afif, perasaan di antara mereka justru akan semakin menguat.
Kita nggak bisa terang-terangan menentang mereka. Harus pakai taktik.
Mama rela melakukan apa saja.
Supaya kamu tuh bahagia.
Termasuk minta maaf sama Bella.
Mama kalau minta maaf jangan terpaksa.
Harusnya mama harus tahu kalau minta maaf itu karena sadar akan kesalahannya.
Mama akan datang ke rumah Bella untuk minta maaf.
Mama sadar kok Mama salah.
Kalau gitu Afif ikut deh.
Kalau begitu Papa ikut juga.

ya lakal mas kecil terus

ya jadi silakan

Ya kali. Aku nggak tahu kalau kalian
Datang. Ibu. Ya.
Silakan.

vagas diambil ya
habis itu aku yang kepala
Bella. Bella.
Minta maaf.
Atas kelakuan Bella. Tapi biar nanti aku yang bicara sama Bella.
Tidak usah, Pak Darman.
Sebenarnya sayalah yang salah karena sudah menyinggung perasaan Bella.
Biar saya yang bicara sama Bella.
Ini saya bawa perhiasan warisan dari ibu mertua saya, Pak Darman.
Ini sengaja saya simpan dan sudah seharusnya menjadi milik calon.
Kalau boleh saya tahu, di mana ya kamar Bella?
Kamarnya di atas, deket tangga pintu pertama.
Boleh ya, saya ke sana? Silakan.
Pa, tunggu ya.
Bella, maafkan sikap tante ya.
Apa tante udah nyesel?
Aku nggak tahu tante ini bakal berubah atau enggak.
Bukan sesuatu yang mudah untuk Tante bisa datang ke sini.
tante melakukan sesuatu yang mudah
Tante melakukan ini semua.
tante melakukan ini semua karena tante sangat menyayangi anak tante
Dan anak tante sekarang sangat menyayangi kamu.
Kamu kan sangat ingin masuk ke dalam rumah tante menjadi menantu.
Impian kamu sekarang menjadi kenyataan, Bella.
Ini adalah perhiasan turun-temurun di dalam keluarga kami.
Ini di.
dari keluarga kami
Kepada calon pengantin wanita.
Dan ini sudah seharusnya menjadi milik kamu.
Tante, apa benar Tante udah berubah?
Gelang ini memang bertahtakan berlian.
Tapi juga jadi borgol buat kehidupan kamu.
Mungkin kamu datang menjadi pengantin di dalam rumah saya.
Tapi nanti kamu keluar dari rumah saya hanya meninggalkan nama.
Jadi impian kita sama-sama jadi kenyataan.
Tante udah bener-bener kelewatan ya.
Aku gak akan mau jadi menantu tante. Aku gak akan mau.
Lebih baik Tante pergi.
Pergi.
Tante lihat gelang ini. Aku gak butuh gelang ini, Tante. Aku gak butuh.
Aku pikir Tante tuh udah baik sama aku. Aku pikir Tante udah berubah. Lebih baik sekarang Tante pergi. Tante licik! Afif, Papa. Bella, kamu nggak boleh ngomong gitu.
Itu sama mama. Mama datang ke sini itu dengan maksud baik.
Mama pantas dimaki-maki sama Bella, biarin aja.
Tante udah ya, stop, berhenti bersandiwara, Tante.
Tante gak usah pura-pura. Lebih baik Tante cerita sama semua orang yang ada di sini betapa jahatnya Tante sama aku.
Kamu gak bisa ngomong seperti itu sama Tante Sylvia.
Tante Sylvia itu bohong, Pak. Tante Sylvia itu licik.
Tante ingin memulai semuanya dari awal lagi, boleh ya?
Tante, aku mohon, Tante berhenti bersandiwara, Tante berhenti pura-pura, Tante.
Aku udah gak percaya lagi sama Tante. Aku udah gak.
Kenapa sih kamu susah banget untuk maafin Mama?
Mamaku tuh datang ke sini sudah nurunin egonya.
Bahkan dia sudah memohon untuk minta maaf sama kamu.
Gimana aku bisa percaya sama mama kamu kalau mama kamu itu bermuka dua, Afif?
Aku nyesel. Aku nyesel datang ke sini.

ya kalau inget